Industri e-commerce di Indonesia berkembang sangat cepat beberapa tahun terakhir.
Data Weare Social 2017 mencatat sekitar 25 juta orang.
Dari 132 juta total pengguna internet di Indonesia adalah pembeli online melalui e-commerce.
Melihat besarnya potensi tersebut, situs-situs e-commerce pun bermunculan.
Dan mengencangkan strategi agar bisa bersaing.
Jika Bukalapak, Tokopedia, Lazada,
Sudah berhasil masuk ke dalam 5 besar platform jual beli online terbaik.
Dengan konsumen terbanyak di tanah air.
Beberapa perusahaan e-commerce baru seperti Belanja.com dan Blibli.com tak ingin ketinggalan.
Masuki dunia tanpa batas untuk semua keinginanmu.
Belanja tanpa batas.
Inilah tagline baru Blanja.com setelah melakukan perubahan dan pengembangan.
Selama 2 tahun.
Dari sisi teknologi, beberapa pengembangan tersebut di antaranya.
Tampilan situs, logo, dan fitur-fitur baru yang ramah pengguna.
Fitur-fitur tersebut diharapkan dapat memacu transaksi.
Supaya dapat menggebrak dalam persaingan e-commerce,
Belanja juga bekerja sama dengan ratusan UKM lokal.
Sekarang beli tiket kereta api bisa sambil ratain perut.
Atau sambil nyenengin pacar.
Dibandingkan dengan belanja,
Blibli.com sudah hadir 3 tahun lebih awal.
Beberapa terobosan baru yang disediakan Blibli mulai dari bebas biaya pengiriman,
Dari segi teknologi, Blibli diperkuat oleh IBM WebSphere Commerce.
Teknologi ini mempermudah Blibli melakukan pemasaran melalui berbagai jaringan sosial media.
di tengah persaingan bisnis e commerce yang begitu ketat
Di tengah persaingan bisnis e-commerce yang begitu ketat,
Perusahaan penyedia layanan e-commerce berani tampil dan memberikan layanan yang berbeda untuk menarik konsumen.
Sebagai konsumen, Anda haruslah bijak dan bisa memanfaatkan keuntungan yang ditawarkan sesuai dengan kebutuhan Anda. Rendahannya Mobile Legends Ini saatnya
Natya Shina, Jakarta.